Dan bagaimana persiapan tempat pemungutan suara satu hari jelang pencoblosan?
Langsung saja kita menuju Wida Subianto yang berada di salah satu TPS di Surabaya.
Ya, selamat pagi Wida. Bagaimana persiapan di sana saat ini?
Selamat pagi Ratu dan juga Anissa.
Bagaimana persiapan TPS menjelang satu hari pilihan langsung esok.
Nah, ini saya pengen ngasih lihat bagaimana sih prosesnya seperti ini.
Anissa dan juga Ratu bisa melihat ini salah satunya ada di TPS RW 8.
Di Rungkut Mapan Barat di Surabaya.
Persen lah ini kita bisa bilang persiapannya karena memang ditargetkan ini nanti selesai pukul 4 sore nanti.
Nah, ada yang berbeda di 4 TPS yang ada di sini, Ratu dan juga Anissa.
Dari visual dan juga tematiknya.
Nah, dari visual ini Anissa dan juga Ratu bisa melihat kalau di sini ini tematik ya.
Dan ini adalah tematik Bali.
Dekorasinya bisa Anissa dan juga Ratu lihat sangat Bali sekali ya.
Ada payung Bali, kemudian ada kain Bali.
Ada ini semuanya ini khas Bali sekali ya, sudah dipersiapkan.
Namun ternyata tidak hanya ini saja, di sini kan memang ada 4 TPS, Anissa dan juga Ratu, yang dijadikan satu.
Karena memang kawasan ini di Rungkut Mapan Barat RW 8.
Ini ada arealnya ini sekitar 200 meter kali 200 meter dengan 1.200 pemilih.
Dan memang sesuai ini bisa dijadikan satu seperti ini.
Nah, ini yang TPS berikutnya, ini tematiknya adalah Jawa.
Lengkap dengan properti-properti khas Jawa.
Ada ini kalau kita orang Jawa bilangnya ada tampah.
Kemudian kalau bergeser sedikit ke sana ini ada kendi dan juga tempat nasi.
Karena memang ini kulturalnya suku Jawa.
Kemudian nanti rencananya ini nanti juga akan ada sangkar-sangkar burung gitu.
Jadi memang konsep yang ada di sini ini adalah Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua.
Tidak hanya konsep tematik Bali, juga ada Jawa, juga ada tematik Tionghoa.
Karena memang kalau data.
Jadi di sini ada ornamen-ornamen khas Tionghoa ya, ada lampion dan lain sebagainya.
Ini juga masih dipersiapkan, banner dari TPS-nya masih di bawah, ini nanti juga akan dipasang.
Kemudian yang di sisi paling ujung ini Anissa dan juga Ratu, ini konsepnya adalah etnis Madura.
Jadi nanti di sini ornamennya ini akan dihias.
Dengan pecut khas Madura.
Terus kemudian juga nanti KPPS-nya di setiap pos-pos TPS ini nanti juga akan memakai pakaian adat sesuai temanya.
Yang Madura memakai baju kasakera yang merah putih seperti ini.
Kemudian nanti yang di TPS ini juga akan memakai baju adat Tionghoa.
Kemudian yang Jawa nanti juga akan mengenakan lurik Jawa.
Kemudian juga belangkon, dan yang Bali juga akan memakai pakaian adat Bali.
Apa sebenarnya tujuannya?
Tak lain adalah ini temanya.
Adalah Bhinneka Tunggal Ika, berbeda-beda tetapi tetap satu jua.
Jadi di sini ingin menunjukkan kebersamaan dalam keberagaman.
Tapi sebenarnya dengan upaya ini bagaimana tingkat partisipasi dari pemilih yang ada di sini 1.200.
Pemilik suara yang terdaftar di DPT.
Kita bisa bertanya langsung ke KPPS.
Nah, ini udah standby terus nih Pak ya.
Mulai jagain TPS-nya udah berapa?
Iya, kurang berapa persen Pak ini kira-kira penuhnya Pak?
Ya, kami nanti malam final untuk menyelesaikan.
Dari aksesorisnya juga, karena hari ini masih ada yang sebagian masih bekerja.
Jadi kita akan selesaikan.
Paling tidak jam 7 malam sudah selesai semua.
Kan Bapak dari TPS 27 ya Pak di sini ya yang tematik Tionghoa.
Sebenarnya DPT-nya berapa?
Terus kemudian kalau di pengembalian, kalau sesudah dikasih formulir C6.
Ini kan ada kitir yang dikembalikan tuh Pak ya.
Sudah berapa C6 yang disebarkan, Pak, ini, Pak?
Total dari DPT 300.
Yang 9 itu dengan alasan yang satu memang tidak dikenal, dua.
Dia meninggal.
Pindah rumah, pindah alamat.
Yang dua dia ada di tidak bisa ditemui.
Kalau dari pengalaman sebelumnya Pak, pilihan gubernur ya Pak terakhir di sini.
Bagaimana Pak tingkat partisipasi dari TPS ini?
Mengingatkan juga pas waktu pilihan gubernur kemarin juga tematik ya Pak, Srikandi gitu di sini.
Itu bagaimana tingkat partisipasi pemilihnya, Pak?
Ya, cukup bagus.
Lebih dari 70%.
Dan untuk saat ini memang mungkin tidak bisa 100% juga.
Ya, di antaranya ada beberapa warga yang memang ada tinggal di tempat lain.
Atau di luar negeri.
Ya, ada yang sekolah atau yang bekerja.
Kalau yang kuliah atau sekolah di luar negeri sudah dapat info, Pak?
Mereka sudah memberikan suaranya kemarin di luar negeri, early voting itu?
Ya, seperti anak saya kebetulan ada di Korea.
Dia sudah melakukan pada hari Minggu.
Di sana sudah diambil suara di kedutaan Indonesia di Korea, di Seoul.
Ada beberapa warga juga di luar negeri ya Pak ya?
Ya, di luar negeri mereka sudah mendapatkan informasi jauh sebelumnya.
Sehingga mereka pada hari pemungutan itu mereka sudah antusias sekali.
Ya, termasuk putri saya.
Oke, terima kasih Pak Joko atas waktunya.
Selamat dilanjut lagi ya Pak.
Ini jadi memang persiapannya masih 70% di sini ya.
Nanti akan diselesaikan kurang lebih pukul 4 sore sampai malam.
Namun juga ada yang menarik, Ratu dan juga Anissa.
Di kawasan ini nantinya besok ini untuk meningkatkan tingkat partisipasi dari calon pemilih.
Ini juga diselenggarakan adanya pembagian door prize.
Jadi nanti yang memberikan suaranya di sini ini bisa berkemungkinan ini.
Mendapatkan beberapa hadiah, salah satunya adalah sepeda gunung.
Jadi kemudian juga ada sepeda jalan.
Kemudian juga ada hadiah-hadiah.
Terus kemudian juga nantinya ada hiburan yang akan ada di sini.
Nah, jadi memang partisipasi sebelumnya di sini juga rata-rata 70 sampai 80%.
Dengan adanya beberapa tematik.
Kemudian juga door prize ini diharapkan nanti bisa di atas 80%.
Anissa dan juga Ratu.
Ya, Wida, ini di TPS yang unik seperti ini,
Oke, mungkin satu lagi pertanyaan ya.
Apakah ada public figure ataukah pejabat daerah gitu?
Golongan pejabat yang mencoblos di sana?
Betul sekali, Ratu dan juga Anissa, rencananya ini nanti tidak menyoblos di sini.
Namun Gubernur Jawa Timur, kemudian Kapolres Surabaya.
Termasuk Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini.
Ini rencananya akan meninjau ke TPS Udik ini.
Mereka sudah mengkonfirmasi akan meninjau ke kawasan ini sembari.
Kelancaran dari pelaksanaan pesta demokrasi yang akan berlangsung esok.
Ratu dan juga Anissa.
Terima kasih atas laporan Anda.
Menarik sekali ya.
Ini seperti 17 Agustus begitu ya.
Ada hiburan juga.